Setelah mengesahkan Perpu tentang Ormas,
Tiga fraksi yang menolak yakni Gerindra, PKS, dan PAN.
Mendorong agar diajukan permohonan judicial review ke Mahkamah Konstitusi.
Berdasarkan undang-undang, partai politik tidak berhak meminta uji materi ke MK.
Namun partai dapat mendorong pihak lain untuk mengajukan permohonan uji materi.
Setelah mengesahkan Perpu tentang Ormas dalam sidang paripurna Selasa sore,
Tiga fraksi yang menolak Perpu dan kalah voting tidak menyerah.
Gerindra, PAN, dan PKS mendorong masyarakat ataupun ormas.
Mengajukan permohonan judicial review ke Mahkamah Konstitusi.
Sesuai dengan undang-undang, partai politik tidak bisa meminta uji materi.
Namun, parpol dapat mendukung siapa pun untuk mengajukan permohonan uji materi.
Tetapi ada ormas-ormas yang bersimpati dengan Gerindra.
Saya kira itu bisa menjadi satu pihak yang punya kaitan langsung.
Yang bisa menjadi pihak yang terdampak.
Dari Perpu ini gitu.
Jadi saya kira dengan adanya undang-undang ini.
Bagi masyarakat yang menginginkan adanya satu koreksi melalui proses judicial review.
Ya sangat dimungkinkan.
Ya bisa saja, bisa saja.
Nanti itu sangat tergantung kepada materinya juga.
Substansi materinya gitu, ada hal-hal yang saya kira prinsip.
Tetapi Gerindra saya kira yang menjadi concern kita ini persoalan peradilan.
Dan persoalan yang menyangkut masalah kebebasan berserikat dan berkumpul yang dijamin oleh undang-undang.
Yang kini kebebasan itu direduksi dengan satu penafsiran yang subjektif dari pemerintah.
Selain itu, PAN, PKS, dan Gerindra akan menginisiasi revisi Undang-Undang Ormas yang baru disahkan.
Revisi menyangkut mekanisme pembubaran melalui pengadilan dan ancaman pidana.
Bagi ormas yang melanggar.
Karena Perpu itu sudah diterima menjadi undang-undang, sekarang kesempatan itu ada dua.
Revisi terhadap Perpu yang sudah dijadikan undang-undang dan PAN akan paling depan untuk mengajukan revisi.
Terhadap hal-hal yang kami anggap sangat krusial untuk direvisi.
Artinya nanti masa sidang berikutnya kami akan melaksanakan.
Diusulkan kepada Prolegnas untuk menjadi target di 2018.
Kemudian yang kedua.
PAN tentu mendorong masyarakat sipil atau pro demokrasi atau ormas-ormas Islam.
Yang merasa Perpu Ormas itu menjadi masalah untuk melakukan judicial review atau JR ke Mahkamah Konstitusi.
Sebelumnya Menteri Dalam Negeri Tjahjo Kumolo membuka peluang revisi undang-undang tentang ormas yang baru disahkan.
Pemerintah juga menyatakan siapa pun yang tidak puas dengan pengesahan Perpu tentang ormas.
Dapat mengajukan gugatan ke MK.
Ya, sudah bergabung bersama kami dari Gedung Dakwah Muhammadiyah Menteng, Jakarta Pusat.
Ketua Pimpinan Pusat Pemuda Muhammadiyah Dahnil Anzar Simanjuntak.
Selamat sore, Bang Dhani.
Selamat sore Mbak Eva, Assalamualaikum.
Bang Daniel, DPR sudah mensahkan Undang-Undang Ormas.
Kemudian kami ingin mengkonfirmasi terlebih dahulu.
Organisasi massa yang akan mengajukan uji materi terhadap Undang-Undang Ormas ini.
Apakah PP Muhammadiyah berencana untuk melakukan uji materi ini?
Pertama, statement akan melakukan uji materi itu kan baru disampaikan oleh Pak Busyro Muqoddas ya.
Beberapa waktu yang lalu begitu ya.
Nah, memang sejak awal ada rencana melakukan judicial review.
Karena terkait dengan ada beberapa kealpaan.
Yang harus dikoreksi terkait dengan Perpu Ormas itu yang sekarang kemudian bisa jadi undang-undang ormas ya.
Kemudian yang kedua, Mbak Eva, pada prinsipnya kami di pimpinan Pusat Pemuda Muhammadiyah khususnya.
Itu menghormati proses demokrasi yang sudah berlangsung.
Nah, proses demokrasi yang sudah berlangsung itu kita hormati, tentu kemudian ketidaksepakatan kita itu kita.
Kita tunjukkan dengan cara-cara yang juga legal ya.
Dan sesuai dengan.
Demokrasi tentunya.
Apa itu? Tentu mendorong supaya DPR dan pemerintah agar melakukan revisi terhadap undang-undang itu.
Kenapa harus dilakukan revisi terhadap undang-undang itu?
Ada dua hal yang menjadi masalah mendasar ya.
Terkait dengan undang-undang yang nanti akan yang sudah disahkan itu.
Itu adalah ancaman terhadap demokrasi kita sendiri.
Di satu sisi, di sisi lain ada upaya menegasikan proses hukum yang seharusnya itu menjadi instrumen utama dalam negara demokrasi.
Nah, salah satu upaya yang paling legal.
Tentu.
Secara politik ya kita berharap ada revisi.
Supaya kemudian tidak membahayakan atau tidak mengancam demokrasi kita di masa yang akan datang.
Pihak masyarakat termasuk mungkin nanti pemuda Muhammadiyah akan mencoba berdiskusi dengan banyak pihak.
Untuk kemudian melakukan judicial review.
Ya, kami bisa diskusi dengan teman-teman LBH.
Bisa diskusi dengan teman-teman apa.
Aktivis pro demokrasi lainnya begitu.
Baik, Bang Daniel, Anda katakan ada ancaman terhadap demokrasi di Indonesia.
Poin-poin mana saja dalam undang-undang tersebut yang Anda nilai mengancam demokrasi di Indonesia?
Pertama kan kalau kita pahami instrumen utama dari demokrasi itu adalah.
Law enforcement ya, penegakan hukum.
Ada proses hukum yang kita hormati.
Nah, yang diabaikan bahkan dianulir dalam undang-undang ini.
Itu adalah law enforcement, penegakan hukum dalam konteks proses hukum.
Proses peradilan itu diabaikan, seolah-olah tafsir siapa yang membahayakan negara dalam konteks.
Tidak bersesuaian dengan Pancasila, tidak bersesuaian dengan demokrasi.
Itu tafsirnya tunggal dan dibuat oleh pemerintah itu sendiri.
Jadi tidak ada dialog di situ.
Dialog yang saya maksud tentu adalah dialog pengadilan, proses hukum di pengadilan.
Kemudian yang terkesan menonjol adalah monolog.
Monolog dari rezim, dari pemerintah.
Pemerintah melalui Mendagri bisa.
Menetapkan siapa yang tidak bersesuaian dengan Pancasila.
Siapa yang tidak bersesuaian dan membahayakan NKRI.
Nah, itu berbahaya sekali buat demokrasi kita.
Seolah-olah kita menghidupkan rejim represivitas.
Nah, rejim represivitas inilah yang kemudian harus dianulir.
Maksud saya adalah, Mbak Eva, pada dasarnya kekuasaan itu punya patologi.
Nah, ketika potensi patologi abuse of power itu ada.
Ketika ada instrumen hukum yang memberikan jalan kekuasaan untuk melakukan abuse of power.
Maka kesempatan itu bisa terjadi.
Oleh sebab itu, pimpinan Pusat Pemuda Muhammadiyah tidak menginginkan demokrasi yang sudah kita bangun.
Sejak lama ini, sejak reformasi.
kemudian dirusak oleh satu dua tiga tiga dua tiga tiga dua tiga tiga dua tiga dua empat empat empat empat empat empat empat empat empat
Begitu ya, atau satu undang-undang yang sudah disetujui itu. Oleh sebab itu kita.
Mendorong dua hal tadi ya, bisa melalui revisi, juga bisa melalui GR. Nah, tetapi.
Ada ibroh, ada pembelajaran yang bisa diambil dari polemik Perpu ini. Apa itu? Kami ingin
Sampaikan pesan bahwasannya sesungguhnya teman-teman, misalnya teman-teman Hizbut.
Tahrir Indonesia dan segala macam. Sekali lagi membuktikan bahwasannya mereka itu punya ruang.
Di arena demokrasi. Demokrasi yang mereka hujat, yang mereka togut-togutkan, yang mereka
Mereka kafir-kafirkan, itu faktanya justru memberikan ruang mereka untuk berwacana.
Untuk mencari keadilan dan sebagainya. Terbukti kami yang tidak bersepakat saja dengan.
Mereka karena ini era demokrasi dan kami tidak ingin demokrasi itu dirusak karena bagi kami.
Misalnya di pimpinan Pusat Pemuda Muhammadiyah, demokrasi ya sangat kompatibel dengan Islam.
Sangat bersesuaian dengan Islam demokrasi itu ya sangat islami, kira-kira begitu. Nah, jadi ada.
Pembelajaran, ada pesan terhadap mereka-mereka, terutama teman-teman.
Di Hizbut Tahrir. Tapi walaupun kami tidak bersepakat dengan mereka dalam konteks wacana ya dan gerakan.
Tentu hak-hak demokrasi mereka itu harus tetap dilindungi oleh negara karena komitmen kita.
Bersama di Indonesia adalah memilih demokrasi, memilih Pancasila itu sebagai sistem politik.
Dan sebagai prinsip Pancasila sebagai prinsip hidup bersama.
Saya pikir itu, Mbak Eva.
Baik, artinya sepakat dalam demokrasi dan juga Pancasila dan undang-undang ormas ini tidak demokratis dan tidak Pancasilais.
Anda menilai seperti itu.
Tapi saya ingin kembali ke pernyataan Anda, ada peluang untuk abuse of power.
Apakah Anda percaya pemerintah sekarang bisa menggunakan peluang itu?
Kalau dalam poin-poin Undang-Undang Ormas sendiri, di pasal-pasal mana saja?
Apakah mungkin pasal sanksi pidana yang disebutkan berat dalam undang-undang ini, apakah itu juga salah satu bentuk sebagai peluang untuk abuse of power?
Kalau kita merujuk undang-undang awal, Undang-Undang Ormas nomor 17 tahun 2013 itu, proses pengadilan itu jelas loh Mbak prosesnya.
Artinya proses teguran pertama, teguran kedua, teguran ketiga, sampai kemudian masuk pada.
Proses peradilan kemudian dibuktikan dia bersalah dan mereka punya kesempatan untuk melakukan pembelaan.
Kemudian pengadilan memutuskan mereka bersalah atau tidak, mereka dibubarkan.
Nah, dia tahapannya jelas, prosedural hukumnya jelas.
Tapi kemudian dalam Perpu ini yang kemudian sudah disahkan kemarin, itu kan tahapan seperti itu tidak ada.
Artinya tidak ada wewenang pengadilan.
Nah, di situlah muncul potensi abuse of power.
Siapa yang Pancasilais, siapa yang anti Pancasila, siapa yang pro demokrasi, siapa yang anti demokrasi, itu berdasarkan tafsirnya pemerintah.
Nah, itu kan berbahaya.
Nah, itu ada potensi abuse nanti.
Kalau nggak suka misalnya pemerintah, penguasa dengan satu kelompok, mereka bisa menggunakan undang-undang ini.
Tinggal bilang saja mereka anti Pancasila, mereka anti demokrasi.
Nah, itu bisa dilakukan.
Nah, ini yang harus dihindarkan.
Nah, tadi saya sebutkan misalnya dalam teori politik itu ya ada patologi abuse of power.
Jadi kalau ilmu kedokteran itu kan menyebutkan ini ya ada sel-sel yang berpotensi terjadi abuse.
Nah, ketika ada legal, ada aturan yang bisa melegalkan untuk pembubaran.
Secara mudah segala macam.
Nah, kekuasaan kemungkinan bisa menggunakan ini.
Nah, untuk mengawasi itu masyarakat sipil saya pikir berkepentingan.
Karena ini sudah jadi, Mbak.
Toh kita nggak bisa lakukan apa pun kecuali melakukan pengawasan.
Pengawasan caranya dengan apa?
Instrumen yang paling positif itu adalah pertama.
Secara politik kita mendorong revisi.
Nah, secara hukum kita bisa mendorong judicial review.
Nah, ini ada dua pilihan sekarang.
Itu dalam rangka apa?
Itu dalam rangka tadi menghindari potensi abuse of power tadi.
Oleh sebab itu kami berharap secara politik seluruh partai.
Begitu itu bersepakat untuk melakukan revisi.
Walaupun pasti akan butuh waktu yang lama karena harus masuk.
Prolegnas dan segala macam.
Nah, tapi ada langkah hukum, yaitu judicial review.
Nah, ini kita saling hormati saja proses ini.
Nah, komitmen kami di Pemuda Muhammadiyah itu pada komitmen.
Jangan sampai demokrasi kita itu dibunuh, demokrasi kita itu dikubur.
Itu saja sebenarnya.
Nah, kalau terkait dengan jiwa.
Dasar bahwasannya kita ingin melindungi Pancasila, kita ingin mempertahankan NKRI.
Tentu kami bersepakat.
Misalnya terkait dengan HTI, kami pasti sangat tidak bersepakat dengan wacana yang mereka lemparkan dan segala macam ya.
Tapi yang jelas kita harus menunjukkan kepada mereka cara-cara yang demokratis.
Jadi jangan sampai kita mengusung demokrasi itu sendiri.
Tapi kita seolah-olah mempraktekkan.
Tindakan yang anti demokrasi itu yang berbahaya.
Nah, tapi kalau kemudian kita mampu menghadirkan keadilan, begitu itu menunjukkan sikap pro demokrasi.
Bahkan kita bisa menyampaikan pesan kepada orang-orang atau kelompok yang anti demokrasi.
Lihat loh, bahkan demokrasi saja itu memberikan perlindungan yang cukup kepada Anda semua untuk berwacana.
Nah, itu yang pesan yang penting. Yang
Bagian berikutnya Mbak Eva, jangan lupa bahwasannya ideologi itu apalagi ideologi yang sifatnya seolah-olah alternatif.
Nah, itu sulit dibunuh secara institusional.
Mereka bisa dibunuh, bisa dibubarkan secara institusional.
Tetapi sejatinya mereka akan melakukan konsolidasi yang lebih rapi.
Maka doktrin yang akan mereka buat.
Karena mereka adalah ideologi perlawanan yang mereka lakukan.
Ini ada kezoliman dari pemerintah.
Ini ada ketidakadilan dari pemerintah kata mereka.
Mereka akan sampaikan doktrin-doktrin model itu.
Sehingga yang terjadi adalah mereka mengkonsolidasikan lebih rapi.
Lebih rapi dan ini berbahaya tentu buat kita semuanya.
Maka jalan yang paling ideal terhadap mereka selain penegakan hukum yang formal tadi.
Tentu adalah dialog.
Nah, pemerintah, masyarakat termasuk pemuda Muhammadiyah dan ormas-ormas yang lain.
Itu harus aktif mengajak mereka ini berdialog, meluruskan perspektif mereka.
Bahwasanya bagi kita umat Islam Indonesia, Pancasila.
Itu adalah konsepsi final, konsensus kita bersama sebagai bangsa dan negara.
Dan demokrasi adalah sistem politik yang paling ideal pada saat ini.
Dan Islami pada saat ini untuk Indonesia. Saya pikir itu, Mbak.
Baik, terakhir Bang Dahnil, kalau kemudian tadi Anda katakan jangan sampai demokrasi terkubur.
Ada mekanisme, ada dua mekanisme yang Anda sebutkan untuk kemudian men-challenge undang-undang ormas yang sudah disahkan.
Ini satu uji materi, kemudian satu mekanisme yang ada di DPR lewat revisi undang-undang.
Apakah Anda masih percaya revisi undang-undang
iya apakah anda masih percaya revisi undang undang
Berujung sesuai dengan harapan para organisasi masyarakat karena ada yang menuding.
Ini kemarin saja yang terjadi di DPR ini politik transaksional begitu ya.
Nah, Anda masih optimis?
Begitu ya. Nah, percaya kepada politisi saya pikir ya 50-50 lah.
Tapi kan upaya itu perlu kita lakukan. Saya yakin anggota dewan, politisi-politisi di DPR itu tidak ingin mengubur demokrasi yang sesungguhnya.
Jangan lupa loh, undang-undang ini juga bisa menyasar mereka. Jadi bisa menyasar siapa pun, termasuk anggota DPR itu.
Jadi oleh sebab itu kami tetap percaya revisi yang kita dorong nanti untuk supaya menghadirkan proses hukum di proses pembubaran ormas itu tetap dihadirkan.
Kalau tidak, terang kok Mbak, ini adalah kemunduran bagi demokrasi kita di Indonesia. Ya, jangan.
Terjadi. Bang Dahnil Anzar Simanjuntak, Ketua PP Muhammadiyah, terima kasih sudah bergabung di CNN Indonesia Newsroom. Hizbut Tahrir Indonesia HTI menyatakan disahkannya Perpu Ormas menjadi undang-undang oleh DPR menjadi salah satu contoh politik.
Bagi pemerintah untuk melakukan tindakan represif. Sebelumnya Hizbut Tahrir merupakan
Dibubarkan pemerintah karena dianggap bertentangan dengan tujuan, azas, dan ciri yang berdasarkan Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945. HTI bersama beberapa ormas Islam lain akan melakukan permohonan ulang ke Mahkamah Konstitusi untuk melakukan uji materi terkait Undang-Undang Ormas yang baru saja disahkan DPR. Saya kira teman-teman di Ormas Islam itu melihat secara faktual gitu bahwa Perpu yang sudah disahkan menjadi undang-undang ini memang betul-betul represif. Ya, buktinya apa? Buktinya ya tindakan pemerintah terhadap HTI gitu. Apa bukti represifme itu? Bukti represifnya itu sangat jelas bahwa pemerintah itu membubarkan begitu saja tanpa melalui proses pengadilan gitu.
Memang itu sah menurut Perpu, tapi justru itu situ masalahnya gitu.
Bagaimana bisa pemerintah itu bertindak menjadi penuduh, ya, pengadil, pengambil keputusan sekaligus penghukum gitu.
Ormas yang bahkan sampai sekarang HTI ini itu tidak tahu apa kesalahannya.